Sejak Jumat pukul 11 waktu Indonesia Tengah.
Satu demi satu dari 15 camat sekota Makassar.
Menyambangi kantor Badan Pengawas Pemilu Sulawesi Selatan.
Di Jalan Andi Pangeran Petarani, Makassar.
Mereka memenuhi panggilan terkait viralnya video ikrar dukungan.
Terhadap salah satu calon presiden dan calon wakil presiden.
Dalam video berdurasi 1 menit 26 detik ini,
Syahrul Yassin Limpo, mantan Gubernur Sulawesi Selatan periode lalu.
Yang kini maju menjadi calon legislatif DPR RI.
Pemimpin para camat menyatakan dukungan penuh pada salah satu capres.
Kami kan sudah mengumpulkan beberapa keterangan-keterangan.
Tentunya kami akan lakukan pengkajian lebih lanjut.
Bersama-sama dengan Sentra Gakumdu.
Mudah-mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama kita.
Didampingi lima kuasa hukum.
Pemeriksaan berlangsung tiga gelombang.
Yakni siang, sore, dan malam.
Tiap camat dicecar puluhan pertanyaan mengenai lokasi.
Waktu, dan alasan membuat video.
Alhasil, pemeriksaan berakhir Sabtu dini hari.
Atau pukul 12.30 waktu Indonesia bagian Tengah.
Rencananya hari Senin dan Selasa pekan depan.
Bawaslu kembali akan memeriksa 6 saksi terlapor.
Dari Makassar hingga Jakarta.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.